Aku nggak nyangka kita bisa ketemu di sini.
Dan sekarang aku nggak tahu mau gimana lagi.
Aku benar-benar gak nyangka.
Dia tega banget ngebohongin aku kayak gini.
Tapi walaupun begitu aku tetap sayang sama dia.
Dan lebih baik aku mati daripada harus kehilangan dia.
Mbak, jangan, Mbak.
Ya, kalau menurut saya Mbak kan baru dengar dari pihak orang lain aja.
Mbak belum dengar langsung dari pacarnya Mbak kan?
Tapi apa perlu?
Kalau menurut saya, setiap kejadian itu pasti ada alasannya, Mbak.
Saya harus tunangan sama laki-laki yang saya nggak cintai.
Jangankan saya cintai, saya kenal sama orangnya aja enggak, Mbak.
Maksud saya gini, siapa tahu.
Kalau kejadian seaneh itu bisa nimpa saya.
Siapa tahu kejadian yang sama juga nimpa pacarnya Mbak.
Kita nggak tahu.
Ya ampun, aku ada janjian sama
sama temen aku

Kamu Aida? Indira? Ya Allah, akhirnya ketemu juga. Aku nggak nyangka kita bisa ketemu di sini.
Alhamdulillah Aida mau merubah pikiran untuk menerima pertunangan itu ya, Mas.
Ah, nggak tahu lah, Bu.
Saya merasa sedikit bersalah sama Aida.
Sebenarnya pertunangan ini kan untuk menyatukan cucunya Bularas dengan cucunya Bapak.
Tapi sebenarnya Aida kan bukan anakku sendiri.
Aida tidak perlu tahu kalau dia bukan anak kandungnya Mas.
Yang dia perlu tahu cuma satu.
Aida, anak kandung kita, ya kan?
Ayah kandungnya meninggalkan dia.
Tidak peduli terhadap Aida.
Jadi Aida tidak perlu tahu siapa ayah kandungnya.
Dia juga tidak pernah muncul.
Ya udah aku pulang.
ya udah aku pergi kamu baik baik ya
Aku khawatir sama kamu, aku takut terjadi sesuatu sama kamu.
Kasih aku waktu sebentar ya. Aku akan menjelaskan semuanya sama kamu.
Ra, kamu harus tahu, aku melakukan ini semua demi Oma.
Tahu kan betapa berartinya Oma untuk aku.
Dan gak ada sedikit pun niat aku untuk mengkhianati kamu.
Aku tahu mungkin yang aku minta ini sangat berat untuk kamu, Ra.
Tapi kamu harus percaya sama aku.
Kalau semua ini udah berjalan dan Oma udah tenang.
Aku akan cari jalan keluar dari pertunangan ini.
Yakin apa? Yakin apakah aku bisa mencari jalan keluar nanti?
Kalau soal itu sih aku nggak khawatir.
Tapi apa kamu yakin kamu gak akan berubah pikiran dan jatuh cinta sama tunangan kamu itu?
Pertanyaan macam apa itu?
Aku yakin, Ra.
Aku sangat yakin kalau aku nggak akan pernah.
Jatuh cinta sama dia.
Kamu adalah pilihan aku.
Kamu itu yang terakhir dan gak akan bisa berubah.
Dan gak ada seorang pun yang bisa mengubahnya termasuk Oma.
Sekarang kamu percaya kan?
Rasanya aku nggak mungkin.
Salah lihat. Itu memang Mas.
Mas Umar yang sudah
Apa yang harus aku lakukan?
Jika sekarang kenyataannya.
Ayah kandung Aida tidak betul-betul menghilang.
Memang sudah tepat.
Untuk merahasiakan semua ini.
Jadi mulai sekarang kita tinggal di sini, Pak.
Kita mulai lagi dari awal.
Pak, ini isinya apaan sih,

Ya Allah, berat banget.
Aku ke sini cuma mau bilang.
Kalau aku turut berduka cita.
Maaf kemarin belum sempat ngelayat.
Ya makasih ya, San.
Kayaknya lagi repot.
Enggak, enggak, Mas.
Kebetulan banget kamu di sini.
Angkat ini susah banget.
Yaudah aku bantuin.
Satu, dua, tiga.
Pak, kok ada Bondan, Pak?
Kalau emang Aida pindah ke Jakarta,
Ke mana pun Aida, saya mau pergi.
Kamu sudah bilang sama ibu kamu?
Kamu belum bilang.